Sama Amira. Aku bukannya mau ikut campur, Utari. Aku nggak tega lihat dia. Kamu kan seenggaknya bisa bicara baik-baik.

Darah anak ini mengalir di dalam badannya Papa.
Keadaan papa itu lagi kritis.
Udahlah, cuma Amira doang yang bisa nolongin Papa.
Kamu benar-benar mau bantu suami Tante.
Tante sangat berterima kasih sama kamu.
Pertolongan kamu sangat berarti untuk Tante.
Sok bilang-bilang terima kasih.
Cuma nyumbangin darah aja kok.
Eh, anak gembel.
Mas Prabu bertahan ya.
Sebentar lagi Mas akan ditolong, Mas.
Berisik, ganggu aja.
Bapak itu kan pernah pakai tongkat itu.
Tante, kenapa aku di sini?
Aku nggak boleh mikirin itu sekarang.
Kalau nanti darah Kamesha nggak cocok sama papa gimana?
Aku harus keluar dari sini.
Gimana caranya aku keluar dari sini, ya Allah?
Oh iya.
Kok nggak ada baterainya sih?
Apa jangan-jangan diambil sama orang itu?
Kalau
kalau kita bisa cari cara keluar dari sini
Aku harus keluar dari sini secepatnya.
Gimana aku keluar dari tempat ini, ya Allah?
Setelah transfusi darah, Mbak Amira harus istirahat di ruang rawat.
Kalau apa yang aku lakukan ini.
Membuat aku jadi anak durhaka.
Karena dengan gini aku malah menolong.
Membunuh ayahku sendiri.
Tapi entah kenapa aku ikhlas melakukannya.
Lebih-lebih, aku ngelakuin ini semua demi ibu.
Anak kamu itu sudah keterlaluan.
Tega dia sama bapaknya sendiri.
Sebenarnya Mas Wisnu ini ngomong apa sih?
Si Amira menyumbangkan darahnya buat pembunuh ayahnya.
Gak mungkin dia melakukan hal itu, Mas.
Saya sudah melarangnya.
Buat apa aku bohong, Tari?
Kalau kamu nggak percaya.
Kamu datang sekarang ke rumah sakit.
Kalau memang anak kamu itu sudah keterlaluan.
bitulah borrowing kasih

tapi bukan itu
Kenapa sih kamu menyumbangkan darah kamu untuk pembunuh itu?
Sekarang darah kamu itu mengalir ke tubuh pembunuh itu.
Dan bahkan kamu memberikan darah kepada dia. Amira.
Kamu memberikan kehidupan kepada orang yang sudah membunuh ayah kamu.
Ibu jangan marah-marah dulu dong, Bu.
Amira punya alasan kenapa Amira ngelakuin hal itu.
Bu, Amira ngelakuin hal itu karena...
Nggak ada satu alasan apa pun yang membenarkan perbuatan kamu itu, Amira.
Ibu tolong, Bu, tapi.
Udah lepasin ibu.
Kenapa sih kamu sebenarnya?
Jangan ikut campur ya kamu ya.
Ini bukan urusan kamu.
Aku bukannya mau ikut campur, Utari.
Aku nggak tega lihat dia.
Kamu kan seenggaknya bisa bicara baik-baik sama dia.
Saya bilang jangan sok tahu.
Dan kamu gak berhak menghakimi anak saya. Ayo, Amira. Ibu dengerin penjelasan Amira dulu dong. Ayo, Amira. Ayo, Ibu sakit, Ibu. Ayo.
Utari.
Aku
terima kasih maarah